Sandika Paman Pati.
Ada pesan apa?
Dari telik sandi di perbatasan.
Berita itu sangat rahasia.
Hanya boleh diketahui oleh Gusti Prabu saja.
Termasuk kepadaku.
Sebagai pimpinan kalian.
Yang bertanggung jawab akan seluruh keamanan di Pajajaran.
Sandika Paman Pati.
Harus menjaga amanah ini karena Mayang menitipkan kalung ini kepadaku. Lepaskan dan pergi jauh dari anak itu. Lagakmu sok muda, Ki-Aki bawah tanah. Serang dia!

Kita ke padepokan. Ayo. Apa yang sebenarnya?
Terjadi akhir-akhir ini pada Asep. Sepertinya ia mengalami hal-hal aneh.
Dia seperti memiliki perasaan.
Subhanallah. Maha suci.
Engkau ya Allah. Innallaha samiul basir.
Kau yang mengetahui segalanya.
Ampun beribu-ribu ampun, Gusti Prabu.
Jika hamba mengganggu.
Ada pesan dari Telik Sandi.
Siapa para adipati yang
Ingin berontak.
Dan orang dalam istana.
Aku harus menyelidikinya sendiri.
Pesan apa yang disampaikan oleh Telik Sandi?
Siapa yang dimaksud oleh Telik Sandi itu?
Aku harus merahasiakan semua ini.
Saja yang tahu.
Jika hamba mengganggu.
Ada pesan dari Telik Sandi.
siapa yang dimaksud di tempah ini
Siapa?
Para adipati yang ingin berontak.
Aku harus menyelidikinya sendiri.
Pesan dari Telik Sandi.
Apa isi pesan tersebut?
Aku harus cari tahu pesan apa yang disampaikan oleh Telik Sandi.
Siapa yang dimaksud oleh Telik Sandi itu?
Aku harus merahasiakan semua ini.
Cukup aku saja yang tahu.
Permisi, Gusti Prabu.
Ada keperluan apa Nyai Orai datang ke hadapanku?
Ampun Ratu Blorong, Nyai datang untuk memberi kabar berita.
Semoga Ratu Blorong berkenan.
Kabar berita apa?
Nyai pernah bertemu dengan seorang murid Syekh Nurjati yang memiliki mustika Raja, Pratu.
Mustika yang bisa menawarkan segala bisa ular dan binatang beracun lainnya.
Betul, Ratu. Bukan hanya itu.
Konon mustika itu dapat menyerap kekuatan gaib bangsa kita.
Kenapa kau tidak merebut mustika itu darinya?
Tidak semudah itu, Ratu. Nyai telah berusaha.
Namun anak kecil itu dilindungi oleh gurunya yang sakti, Syekh Nurjati.
Cepat, tunjukkan di mana tempatnya biar aku yang hadapi dia.
Sandika Paman Pati.
Ada pesan apa dari Telik Sandi di perbatasan?
Hamba mohon maaf, berita itu sangat rahasia.
Hanya boleh diketahui oleh Gusti Prabu saja.
Sebagai pimpinan kalian.
Yang bertanggung jawab akan seluruh keamanan di Pajajaran.
Sandika Paman Pati.
Baiklah, Telik Sandi.
Kau boleh kembali.
Terima kasih, Paman Pati.
Tampaknya sangat rahasia.
Dan hanya untuk Gusti Prabu saja.
Aku mencurigai ada sesuatu yang tidak beres.
Jangan-jangan Telik Sandi itu tahu pertemuanku dengan para adipati.
Kalau sampai Gusti Prabu tahu.
Bisa gagal semua rencanaku.
Lo.
saya akan menunggu
kalau saya dapat tahu
Pesan yang ada dalam surat itu.
Sangat rahasia.
Dan hanya boleh diketahui oleh Gusti Prabu.
Maka aku tidak akan memaksa kau untuk mengatakannya.
Kau cukup menjawab.
Iya atau tidak kepadaku?
Apa benar surat yang ada?
iya atau tidak kepadaku

ada pada gusih prabu
Berasal dari pos udara di perbatasan.
Yang dikirimkan oleh Telik Sandi.
Bagaimana Paman Pati bisa tahu?
Iya atau tidak?
Dari pos udara.
Di perbatasan Lembah Wungkuk.
Sep, kamu kenapa?
Kalian nyium gak?
Ateng, Ateng nyium gak?
Iya, harum banget.
Kok bau sih?